Gak boleh split.
Yuhu, akhir pekan kali ini saya bersama tiga sahabat saya jalan-jalan ke Sentul Bogor, Jawa Barat.
Mumpung Amel, Ferry, Dias, dan saya sama-sama suka memacu adrenalin di alam, yuk kita ajak mencoba wahana ekstrim di sini.
Eh, tapi mereka pada di mana ya?
Hah, kok ada suaranya? Lah, udah di atas.
Wah, curi start duluan nih, artinya kita harus buru-buru cepet-cepet nih. Kita juga bersiap untuk ikut outbound di atas sana. Let's go!
Mumpung masih pagi.
Energi juga masih banyak. Langsung aja deh kita siap-siap outbound.
Eits, outbound bukan sembarang outbound ya. Kita jajal outbound high rope di atas ketinggian 12 sampai 15 meter. Wow!
Wahana adventure ini buka setiap hari mulai pukul 9 pagi hingga 5 sore.
Karena aktivitas akan dilakukan di atas ketinggian dengan berbagai rintangan, tentu keselamatan harus jadi nomor satu ya.
Wajib pasang harness dan pakai helm dulu biar senang-senang tetap tenang.
Ready, kita mulai permainan.
Saya harus segera nyusul teman-teman saya nih, biar nggak makin ketinggalan.
Wah, ini baru naik aja udah ngos-ngosan ya. Kita akan beraktivitas fisik hari ini, jadi jangan lupa sarapan.
Nah, sekarang saya harus ke sana ya, Mas?
Biar makin seru, sambil outbound kita bikin kompetisi kecil-kecilan deh. Kita adu cepat menyeberang ke setiap checkpoint.
Saya tarik nafas dulu nih, santai-santai dari ketinggian 12 meter sambil nunggu teman saya nyampe di checkpoint selanjutnya.
Setiap rintangan sangat memacu adrenalin. Lintasannya pun menyesuaikan berbagai usia, mulai dari anak-anak, remaja, hingga dewasa yang pastinya paling sulit.
Ini susah banget karena nggak boleh split.
Gak boleh split.
Wah, aduh, padahal ini bener-bener nyuruh split sih sebenarnya.
Ya Allah, bantu hamba ya Allah.
Bukan cuma butuh keseimbangan dan keberanian, ketenangan juga penting diperhatikan agar tidak panik saat melewati setiap rintangan. Wow, tangan ya, ini sarung tangan. Wah. Bersihkan saya dulu dah.
Karena makin bertambah levelnya, makin sulit pastinya.
Yeay, sekarang saya sudah sampai di checkpoint 7. Hai teman-teman.
Kita lanjutkan perjalanan ini.
Karena kelamaan dan kebanyakan istirahat, posisi saya jadi paling belakang deh.
Sangat challenging dan seru. Sejauh ini? Tapi sekarang semakin dekat rasanya karena semakin tinggi itu kayak wow, adrenalinnya semakin berpacu.
Paling seru ya, dan yang paling dinantikan yang paling akhir karena ada flying fox.
Nah, coba kalau Ferry gimana, Ferry?
Ini seru banget, teman-teman.
Harus coba kalau adrenalin yang Oke, siap.
Seru banget, seru banget. Gokil. Gokil.
Lanjut ya, siap. Let's go.
Satu, dua, tiga, go!
Akhirnya sampai juga kami di checkpoint yang paling ditunggu dan makin dekat dengan garis finish.
Weekend Getaway.
Lanjut ke wahana berikutnya, kita main panahan.
Dalam memanah, fokus adalah modal utama agar busur bisa mencapai target.
Kami diajarkan teknik sederhana memanah.
Mulai dari postur badan, memasang anak panah, sampai menarik bow menggunakan tiga jari.
Pastikan bahu kiri kanan tetap sejajar serta rileks ya.
Dan mulai bidik.
Wah, udah beberapa kali masih aja melenceng terus.
Akhirnya saya bisa juga mengumpulkan poin.
Beneran jago atau faktor keberuntungan ya?
Puas memanah, kita geser ke Green Centrumnya Taman Budaya.
Lapangan berkapasitas 3.000 orang ini cocok banget buat refreshing sejenak bareng keluarga.
Tersedia juga wahana seperti zona anak dan berkuda mulai dari harga Rp15.000.
Tenang, untuk masuk ke kawasan wisata Taman Budaya nggak dipungut biaya kok.
Kecuali kalau pemirsa tertarik untuk menjajal beragam aktivitasnya ya.
Oke, sebenarnya Taman Budaya ini kita sebutnya sebagai one stop solution.
Yang pertama ini di Taman Budaya bisa cafe hopping di Taman Budaya 2.
Yang kedua, di sini ada wahana untuk keluarga.
Dan yang ketiga, sebenarnya yang bikin menariknya lagi Taman Budaya,
Dia adalah sebagai bisa untuk private gathering.
Mumpung masih di sini, masih ada adventure seru yang harus kami jajal.
Gak mau rugi dong.
Gasken, kita keliling naik ATV.
Kami dikasih kesempatan berkeliling sebanyak 4 putaran.
Dijamin puas kan?
Let's go teman-teman, maju.
Yeay, masih di kawasan Sentul. Sekarang kita udah sampai di Ahpong.
Suasananya enak banget, memang pas buat rehat, leha-leha sambil makan.
Yuk, let's go!
Sebanyak 50 tenan kuliner Nusantara tersaji di pasar wisata Apung.
Untuk mempermudah transaksi, harus top up kartu dulu ya.
Pilihan saya kali ini jatuh pada nasi bakar bambu plus bebek goreng.
Nasi putih yang sudah matang dicampurkan dulu dengan pilihan rasa sebelum dimasukkan ke dalam batang bambu.
Lelah berwisata ekstrim seharian, dahaga saya kayaknya butuh diademin nih pakai yang seger-seger, kayak es jelly yang satu ini.
Wah, cantik sekali. Terima kasih, Mas. Kelihatan banget segernya.
Agar bisa saling icip, teman-teman saya memesan ragam menu andalan di sini.
Seperti sate kambing, konro dabu-dabu, es pelangi, bola ubu kopong, dan yang dinobatkan jadi dessert terenak di dunia, pisang goreng.
Overall daging bebek, terus satenya empuk-empuk semua. Udah gitu favorit kami di sini adalah konronya benar-benar langsung ludes.
Kenyang? Mau pulang? Eits, ntar dulu. Belum lengkap kalau ke sini belum coba berbagai aktivitas menarik di area danau buatan.
Yang pastinya kita mengharapkan kepada semua pengunjung untuk juga tetap berhati-hati ya, terutama di dalam pinggir danau yang membawa anak kecil seperti tolong diperhatikan juga seperti itu.
Walaupun dari pihak kami juga kita menyiapkan ada pengamanan juga seperti itu.
Wah, kapal oleng kapten.
Benar-benar harus jaga keseimbangan banget ya di sini ya.
Senang banget rasanya hari ini saya bisa berwisata lengkap di Sentul.
Mulai dari atas tadi dari ketinggian 12 sampai 15 meter, kemudian di darat, dan saya menutup perjalanan saya di atas air.
Sampai ketemu di Weekend Getaway selanjutnya. Dah. Clarissa Aradia, Kurnia Yuniarwan, Dwi Prasetyo,